Sekolah Dasar Negeri 4 Anyer di Kabupaten Serang, Banten disegel oleh orang mengaku sebagai ahli waris tanah.
Orang tersebut menutup akses gerbang sekolah dengan batu-batu besar satu truk.
Aksi penyegelan membuat para siswa yang masih berada di lingkungan sekolah ketakutan dan panik.
Dikarenakan sempat terjadi keributan sehingga menimbulkan trauma bagi para siswa.
Masih ada aktivitas anak-anak eskul waktu itu, belum pulang.
Jadi di dalam itu anak-anak disuruh keluar, tapi dengan secara paksa.
Jadi anak-anak pada histeris. Kita nggak tahu kalau mau ada kejadian kayak gitu.
Jadi anak-anak histeris, saya dapat telepon, langsung meluncur ke sini.
Tahu-tahu udah ada mobil datang dengan batu itu.
Jadi anak-anak itu dipaksa untuk keluar gitu.
Jadi anak-anak kan shock.
Di hadapan petugas kepolisian, orang yang mengaku pemilik tanah tersebut memiliki surat sah atas kepemilikan lahan.
Dan menantang pemerintah untuk membuktikan jika memiliki bukti yang sama.
Karena tidak terjadi kesepakatan, pertemuan yang terjadi pada Selasa 17 Oktober lalu langsung dibubarkan petugas.
Hingga Kamis kemarin, belum ada pernyataan resmi disampaikan pemerintah daerah Kabupaten.
Pandeglang, baik melalui Dinas Pendidikan mengenai persoalan yang mendasari penyegelan ini termasuk perwakilan ahli waris.
Adi Mazda, Serang, Banten.